Dampak dari peristiwa ini terjadi unjuk rasa ratusan siswa dan guru di Mapolsekta Tamalate, Makassar.
Yang hari ini berlangsung ricuh, sejumlah siswa dan polisi terlibat saling dorong hingga adu mulut karena ingin masuk ke kantor Polsek.
Mereka ingin agar siswa dan orang tua siswa yang memukul seorang guru segera ditahan.
Dengan berjalan kaki sejauh 4 km dari sekolahnya, ratusan siswa SMK Negeri 2 Makassar bersama Persatuan Guru Republik Indonesia PGRI Sulawesi Selatan.
Mendatangi Mapolsekta Tamalate Makassar.
Kamis pagi. Mereka berunjuk rasa menuntut siswa dan orang tuanya yang memukul guru SMK Negeri 2 Makassar segera ditahan.
Aksi sempat diwarnai kericuhan saat sejumlah siswa memaksa masuk dan melempar air mineral ke arah petugas.
Sejumlah guru dari PGRI Sulsel bahkan nyaris menghakimi pelaku di depan ruang tahanan.
Namun aksi itu dicegah oleh sejumlah polisi yang berjaga.
Pihak PGRI Sulawesi Selatan yang menggelar pertemuan dengan pihak Mapolsek Tamalate meminta kedua pelaku dihukum.
Saat ini kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia Ibnu Munsir di Makassar, Sulawesi Selatan.
Ibnu, apakah unjuk rasa masih berlangsung di Polsek Tamalate?
Ya, Mbak, saat ini saya berada di Mapolsekta Tamalate Makassar.
Baru saja ribuan siswa SMK Negeri 2 Makassar bersama guru telah usai berunjuk rasa.
Meminta pihak kepolisian untuk melakukan penahanan terhadap seorang siswa dan orang tuanya melakukan pemukulan di sekolahnya.
Apakah sudah ditahan orang tua dan siswa tersebut?
Sampai saat ini kedua pelaku telah dilakukan penahanan oleh pihak kepolisian Mapolsekta Tamalate Makassar.
Apa pasal yang dikenakan, Ibnu?
Sesuai keterangan dari pihak Kapolsek Tamalate Makassar,
Kompol Asis Yunus, pelaku dijerat dengan pasal 170 tentang pengeroyokan dengan ancaman di atas 7 tahun.
Ibnu, kemudian ada juga disampaikan tadi pernyataan dari orang tua siswa bahwa anaknya juga sempat dipukul, bahkan disikut, juga ditendang oleh gurunya.
Apakah itu betul atau hanya pengakuan?
Berdasarkan keterangan dari pihak orang tua siswa tersebut, menurut keterangannya bahwasanya.
Anaknya juga dipukul oleh guru tersebut.
Hingga saat ini orang tua tersebut telah melaporkan kejadian serupa terkait dengan penganiayaan yang dilakukan oleh guru tersebut.
Apakah guru itu juga akan diproses oleh polisi?
Menurut keterangan dari Kompol Asis Yunus, bahwasanya pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan terkait dengan pemukulan yang dilakukan oleh guru tersebut.
Oke, berarti itu masih dugaan berarti Ibnu ya? Masih belum ada keterangan resmi dari polisi ya?
Ya, betul sekali, Mbak.
Baik, terima kasih Ibnu Munsir dari Makassar, Sulawesi Selatan sudah bergabung bersama kami.